Hati-hati. Hei, hei, jangan berantem. Jangan berantem. Jangan lari-larian. Nanti celaka. Ayo, jangan larian. Haikal. Pade, pade.
Jangan teriak-teriak, Pakde. Kenapa? Kupingnya beduk. Beduk. Budek.
Beduk. Aduh. Jangan kencang-kencang. Hei, jangan kencang-kencang. Pokoknya kita harus selamatin nih peta. Kalau enggak, rencana kita akan gagal.
Harta karunnya gak bakal kita dapatkan. Betul banget itu. Gimana caranya?
Sakit tau gak? Aduh.
Sakit tau ke tangan aku. Nih, tuh bekas kena bulu babi. Aduh, aduh, aduh. Sobri, Sobri dan
Sobri yang paling ganteng, tapi maaf gantengan Lukman. Jadi gini sob, tadi kita denger-denger.
Kalau si Haikal itu punya peta harta karun. Itu mana namanya? Sungguh.
Beneran? Beneran. Nemunya di mana emang? Di hutan. Hutan? Oh. Gimana kalau kita ambil aja petanya?
Gimana? Tapi caranya gimana? Kalau kita ambil peta itu, ya berarti kita mencuri dong. Otomatis.
Si Haikal tuh ngerebut lagi petanya. Iya. Nah, aku punya ide. Sini, sini.
Yusuf ya.
Nih, megang tangan aku.
Eh, tanganku tuh sakit tau gak?
Bekas kena bulu babi.
Aduh, si doi lupa lagi.
Nah, kita main sekarang Om Pimpah.
Siapa yang satu warna?
Kita tuh grup.
Ah, 1, 2, 3 sama semua.
Ini kamu di sini.
Tuh 2, 3, 4.
Ah, nggak mau ah.
Tim Jerman udah pulang.
Oke, kita atur.
Ismail ke mana sih?
Kan udah tahu.
Kalau janjiannya itu emang di sini.
Kok mereka bisik-bisik di situ?
Ah, itu tuh.
Mereka itu lagi ngobrol.
Siapa tahu belum kelar yang diomongan di masjid.
Nanti aja Pak De, Mr. Sergei.
Kita lagi meeting.
Orang lagi liburan masih sibuk, masih sibuk.
Belum ngerasain nih.
Tendangan Kapten Kunanta.
Nah, cakep dah.
Sekarang ente panggil Ustazah Nurul.
Ente panggil, ente ajak ke sini.
Ajak sini, Bos.
Tahun lagi.
Ini kayaknya bakal jadi tanggal hari jadian aneh sama Ustazah Nurul.
Perut aneh kenapa begini tiba-tiba nih?
Kagak bisa diajak kompromi.
Daripada ngerusak acara, mendingan ane ke toilet dulu dah.
Toiletnya di mana ya?
Situ apa situ?
Masih iya di pasir.
Maju lagi, maju lagi, cantik.
Najwa, Najwa, Najwa.
Nah, ini baru nih enak.
Oh, siap.
Yang bagus ya, cantik ya.
Biar kelihatan imut.
Satu, dua. Najwa, anterin Dinda ke kamar mandi.
Najwa anterin Dinda.
Ustazah Nurul ya. Berdirinya di sini, matanya boleh dipejamin sedikit. Ada apa sih emangnya? Mau kasih
Kejutan apa sih? Setelah dipejamin, Ustazah Nurul buka pelan-pelan. Nara, ini dia surprise-nya. Hai Ustazah Nurul. Sini, sini, sini.
Duduk santai deket Inces Lia. Kenapa berubah kayak gini? Udah, saya mau lanjut main.
Kamu orang kita udah cari ke mana-mana. Kita tuh ada meeting penting. Wah.
Meeting penting. Meetingin apa kak?
Nggak ada sih.
Wah, ini dia.
Nah, ini nih yang ada gambar peti harta karun.
Yang nih, yang ini nih.
Ada tanda silang ini.
Ini harta karunnya.
Wah, cincai cincai.
Tapi kita harus melewati titik-titik ada hiu berbahaya.
Tuyul berbahaya.
Sekarang kita kejar mereka.
Kok banyak bang?
Wah, itu phone.
Ah, itu full.
Udah.
Udah.
Nanti celaka.
Ayo, jangan Raden.
Kuping yang jauh.
Beduk, budeg, beduk, budeg.
Kita harus selamatin nih peta. Kalau enggak, rencana kita akan gagal.
Harta karunnya gak bakal kita dapatkan.
Nih Indra, pegang.
Pegang. Ntar, Indra, jagain Indra.
Indra, buka, buka, buka.
Marahin ke aku.
Ini nih, buka.
Udah diem aja.
Wah, balikin punya aku.
Alhamdulillah, untung selesai.
Segala nyuri peta aku.
Pokoknya kalau kalian ngambil lagi peta aku, sini urusan sama aku.
Berantem aja berantem.
Alhamdulillah, untung aja petanya udah digambar di punggungnya Lukman. Yaudah.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Jangan coba-coba ambil peta aku lagi.
Aku tuh cuma ngerjain kamu doang.
Ini sebagai pembalasan karena kamu udah nih ngerjain aku juga.
Gak usah ngeles deh.
Palingan kamu mau ambil harta karun aku.
Itu alasan yang basi.
Lu orang jangan berantem, Kal.
Nanti kalau ketahuan bisa dihukum sama Ustadz Musa loh, Kal.
Betul tenang kuwi katanya asik.
kamu harus satel
Kamu harus hafalkan.
Jangan berantem lagi.
Nanti kamu dihukum loh.
Anak-anak, udah malam ini ngapain ngumpul di situ?
Ini waktunya tidur.
Masuk ke penginapan.
Gak usah ngurusin Trio Bemo.
Pokoknya setelah sholat subuh kita harus ada di sini.